Anda untuk melihat sebuah cerita dari anak muda asal Bandung yang membuat tas bukan hanya dari desain yang unik,
Tapi juga dengan kemasannya yang praktis.
Biasanya bekerja dan berkantor di negara seperti Singapura,
Menjadi impian banyak anak muda Indonesia.

Namun anak muda asal Bandung, Aditya Rahman,
Memilih pulang kampung setelah bekerja di sebuah perusahaan interior di Singapura.
Dengan uang sebesar 20 juta hasil tabungan bekerja di Singapura,
Pada 2013, ia mengasah kemampuan kreatifnya dalam mendesain dan memproduksi tas.
Dan kini 4 tahun kemudian, ia mampu memproduksi ribuan tas per bulan.
Dengan harga ratusan ribu rupiah per buah.
Keputusan untuk memulai bisnis.
Ini tidak diambil dengan gegabah.
Adit menabung pengalaman selama 7 tahun terakhir.
Mulai dari bekerja di sebuah firma arsitek.
Hingga ke sebuah perusahaan interior di Singapura pun telah ia jalani.
Ia bertekad pulang untuk memulai usahanya sendiri.
Sambil melanjutkan pendidikan magister bisnisnya di ITB.
Untuk mempertajam networking dan wawasannya.
Di tahun 2013 itulah tas dengan merek Neon resmi berdiri.
masa operasinya memilih di contoh called
Atau juga interior. Yes. Kenapa akhirnya bisa milih bikin tas? Oke.
Jadi dulu memang aku kan.
Tahun aku lulus itu dua.
Ikut sekolah.
Nah, di tahun terakhir pas kerja itu kalau tidak salah di 2011 sampai 2012 akhir.
Nah, itu aku terakhir bekerja di Singapura. Nah, memang ide ini itu awalnya kurang ambilnya ya dari Singapura gitu.
Kenapa sih dari Singapura? Nah, karena dulu, to be honest, ketika saya kerja nih ya Senin sampai Jumat gitu.
Kecenderungan orang ya, apalagi orang Singapura gitu ya, dengan fashionnya, dengan mungkin duitnya juga nggak ada serinya.
Jadi mau tas, mau sepatu, mau baju dan lainnya itu semuanya branded. Nah, tapi ketika weekend saya tuh ngelihat kayak ada behavior yang beda.
Which is ketika weekend saya masuk ke MRT atau misalkan masuk ke bus dan lain-lain, mereka tuh pasti biasanya cuma pakai sendal, istilahnya sendal jepit lah ya.
Terus pakai kaosnya juga cuman V-neck.
Terus ya, dan tasnya itu hanya
Tote bag yang mungkin kalau kita sebutnya di sini tote bag Karung Goni lah.
Nah, dari situ saya dapat inspirasi, gimana ya, saya coba bawa behavior which is simplify your branded bag or misalnya details bag into ya one single ya neon seperti ini gitu.
Memang konsepnya itu kita kalau kita punya istilahnya hashtag lah atau nggak sebutan.
Bisa menyebutnya adalah carry your fun gitu. Jadi semua orang pasti punya funnya sendiri. Nah, kita akan meng-carry itu semuanya.
Secara kasat mata produk Nion mungkin terlihat seperti tas-tas lainnya. Tetapi ada cerita menarik di balik produk ini.

yang pertama adalah bahan yang digunakan untuk menjaga keuntungan produk ini
Yang pertama adalah bahan yang digunakan dengan bahan dasar.
Nilon. Tujuannya simple, agar tas bisa dilipat, ringan, dan water resistant atau tahan air.
Warna yang dipilih juga warna elektrik neon. Ide ini muncul karena di tahun 2013 ada tren warna neon yang dipopulerkan oleh kelompok atau komunitas lari di Indonesia.
Inspirasi ini datang saat Adit masih bekerja di Singapura.
Ia melihat ada perbedaan gaya masyarakat Singapura dengan Indonesia.
Yang menarik untuk diadopsi dan dikembangkan.
Di usianya yang kini telah menginjak kepala tiga, laki-laki yang biasa disapa Adit.
Ini bekerja sama dengan tiga rekan lainnya, Rangga, Tunggi,
di usianya yang gini telah menginjak kepala tiga laki laki yang biasa di sapa adit ini menjadi tiga still

Bukan hal yang mudah membujuk tiga rekannya ini ikut bergabung dalam Neon.
dan ini mungkin mungkin bukan hal yang mudah memujuk tiga rekannya ini bergabung dalam neon

Ini dikerjakan berempat. Berempat itu fungsinya apa aja sih?
Oke, kalau kita ngomongin sejarah, jadi berempat itu dulunya aku tuh spesifikasinya adalah di bagian marketing, branding, sama strategical.
Lebih ke korporatnya. Nah, terus nanti ada partnerku namanya Rangga, dia itu lebih ke operasional.
Lebih ke produk, desain produk sama ke produksi.
Nah, nanti yang terakhir adalah Tunjung, itu cewek satu-satunya di Neon.
Yang kurang lebih dia yang memberi nyawa semua tas yang ada di sini, which is master design dan semua konsepnya itu dari Tunjung.
Gitu. Oke. Tapi yang paling vital, maksudnya yang paling megang banyak.
Adalah Adit dengan
Modal usaha yang Adit gunakan juga berasal murni dari tabungannya bekerja di Singapura.
Dari awal, Adit merasa modal yang dibutuhkan untuk memulai bisnis ini tidak harus besar.
Uang yang dialokasikan kebanyakan digunakan untuk membuat produk tas.
Khususnya desain, sampling, dan produksi.
Uang 25 juta itu hanya cukup untuk membuat tas.
Sebanyak 25 jenis.
Dan ukuran atau lazim disebut SKU.
Jumlah ini tergolong sangat kecil untuk sebuah produksi tas.
Setelah urusan produksi terpecahkan, masalah berikutnya adalah promosi.
Ia ingin menggunakan selebriti Instagram atau selebgram.
Karena biayanya terlalu mahal, Adit hanya bisa berharap dari bantuan teman-temannya yang kenal dekat dengan para selebgram.
Pada saat itu, teman Adit berhasil mendapatkan dukungan dari Coboy Junior. Marshanda pakai, terus Mario Ginanjar Kahitna. Nah dari situ kita mulai naik, mulai naik, mulai naik sampai sekarang. Berapa bulan sih akhirnya break even point dan apakah itu lebih cepat daripada

tapi yang sangat kagetnya aja dua bulan udah beres
Outsourcing yang ada saat ini. Contohnya Iman, salah satu

Kesulitan yang berbeda. Ada yang simple, sedang, hingga yang sulit untuk dibuat. Salah satu yang tersulit adalah tas waterproof yang dilapis tiga bahan berbeda agar tingkat ketahanan.
Airnya tinggi. Tas-tas seperti itu tentu tidak sembarangan bisa diberikan ke penjahit.
Tapi harus diberikan ke penjahit dengan keahlian khusus. Iman dan istrinya yang memilih untuk mengerjakan di rumah daripada di kantor Neon juga akhirnya diterapkan ke penjahit lain. Wawan yang mempunyai keahlian untuk memproduksi secara cepat juga memilih untuk memproduksi di rumah dibanding harus ngantor setiap hari. Sebenarnya bisa diceritain nggak gimana caranya bisa ketemu sama Pak Wawan, kerjasamanya seperti apa, dan produk apa aja yang dibuat di sini? Oke, kalau kita ngobrolin dulu waktu kita ketemu sama Pak Wawan ya. Jadi waktu ketemu

Perkembangan tren saat ini. Oke, kalau untuk waktu memang alhamdulillahnya dari dosen utamanya sendiri memberikan waktu ya, seperti hari ini adalah hari.

Mereka kemarin kita event di Jogja, kita bareng sama murid yang ada di kelas. Jadi menurut saya itu pencapaian, menurut saya itu menjadi apa ya, suatu kebahagiaan gitu. Jadi mereka bisa join bareng dengan bisnis saya. Tapi pelajaran tidak hanya didapat dari kampus. Sambil menjalani bisnis, Neon juga terus mempelajari konsumennya dan saluran pemasaran yang sesuai. Kalau untuk produk sendiri, sekarang yang paling laku masih produk yang mana dan apakah tergantung warna dan kenapa? Apa sih yang orang cari di Neon? Kalau yang udah pasti kalau yang di Neon dicari itu adalah satu, karena kita memang temanya adalah kan urban traveler. Jadi memang dipakainya itu untuk di sekitaran kota gitu ya. Tapi kita nggak
Menutup kemungkinan juga kalau misalkan mau traveling gitu ya. Mungkin oke lah, let's say traveling pakai tas yang gede, kita nggak bisa provide gitu ya. Tapi mungkin di traveling itu misalkan gitu ya, ke gunung misalkan, beberapa kali ke gunung, tetap aja mereka pasti harus di kota dulu kan, atau enggak misalkan lagi istirahat atau butuh misalkan hanya trekking pendek gitu kan. Makanya kita providing yang bisa di folding, which is itu bisa masuk ke semua tas apa pun. Jadi ketika tas itu nggak